Kita masih diberi kesehatan, masih diberi nafas untuk berkumpul di tempat yang mulia ini.
Dalam keadaan sehat walafiat, dengan keadaan penuh persaudaraan, penuh persatuan, penuh ketertiban.
Saudara-saudara sekalian, solawat dan salam kita tujukan kepada junjungan kita.
Baginda Nabi besar Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang telah memberi kepada kita agama dan peradaban.
Saya tidak akan panjang-panjang bicara karena sebagaimana kalian ketahui.
Saya sekarang telah mendapat tugas dan amanah sebagai calon Presiden Republik Indonesia, dan karena itu.
Dan karena itu saya harus patuh dan mengikuti semua ketentuan.
Saya tidak boleh bicara politik pada kesempatan ini.
Saya tidak boleh kampanye.
Saya hanya ingin mengucapkan terima kasih bahwa saya diundang hari ini oleh panitia.
Ini kehormatan bagi saya.
Ini kebanggaan bagi saya.
Saya bangga melihat jutaan rakyat Indonesia, jutaan umat Islam.
Jutaan tapi damai.
Tadi saya datang dari Kebayoran.
Saya lihat keluarga-keluarga jalan dengan tertib.
Tertib, damai, luar biasa.
Saya bangga sekali hari ini.
Saya bangga sebagai anak Indonesia.
Dan saya bangga sebagai Muslim di Indonesia.
jangan lupa untuk berlangganan
jika anda menginginkan kami dalam hal tersebut
Muslim kita adalah yang damai.
Hari ini kita dihadiri oleh kawan-kawan dari agama lain, dari suku lain, dari ras macam-macam.
Kita bangga karena Islam di Indonesia adalah Islam yang mempersatukan dan bersatu dan akan.
Menjaga perdamaian dan kedamaian semuanya. Saya kira demikian yang ingin saya sampaikan.
Terima kasih. Saya bangga melihat saudara-saudara sekalian luar biasa. Luar biasa. Terima kasih. Saya
Diundang hari ini. Terima kasih panitia. Takbir! Takbir! Takbir! Merdeka! Merdeka! Merdeka! Terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Pak Prabowo.